Kediaman Kapten Penerbang Mirza Pilot Rimbun Air di Komplek Auri, Kelurahan Curug,
Kecamatan Bogor Barat, Kota Bogor, Jawa Barat, Rabu sore ramai didatangi warga dan kerabat.
Di mata tetangga, Kapten Mirza dikenal sebagai sosok yang ramah dan memiliki jiwa sosial tinggi.
Pensiunan perwira TNI AU itu juga diketahui aktif dalam kegiatan di masjid dan di lingkungan sekitar.
Pihak keluarga sendiri masih menunggu kabar resmi dari tim Basarnas terkait nasib para awak pesawat.
Sekiranya ada di rumah paling suka agenda-agenda ngasih-ngasih santunan gitu ya, yatim-yatim, janda-janda gitu kan. Kapten Mirza merupakan satu dari tiga kru pesawat kargo Rimbun Air yang jatuh di pegunungan Papua.
Pesawat jenis Twin Otter 300.
PK OTW milik PT Rimbun Aviasi AOC itu hilang kontak pada Rabu pagi pukul 7.25 waktu Indonesia Timur.
Pesawat hilang kontak saat berada di ketinggian 2.400 meter dari permukaan laut, 40 menit setelah lepas landas dari Bandara Nabire, Papua.
Pesawat kargo yang dipiloti oleh Kapten Penerbang Mirza beserta co-pilot Fajar dan teknisi Iswahyudi diketahui memuat sembako dan bahan bangunan.
Pesawat itu seharusnya mendarat di Bandara Bilogai,

pesawat yang dikenal sebagai pta rimbun air yang jatuh di pegunungan papua